Presiden Palestina Mahmud Abbas mengadakan pertemuan dengan pejabat Organisasi Pembebasan
Palestina pada Sabtu. Mahmud Abbas mengatakan rakyatnya yang berada di jalur Gaza saat ini.
Sedang menghadapi genosida. حيث يتعرض أبناء شعبنا في قطاع غزة لحرب إبادة.
جماعية ومذابح ترتكبها قوات الاحتلال الإسرائيلي على مرأى ومسمع من العالم أجمع.
Israel telah memblokade dan membombardir Gaza selama 3 minggu setelah serangan kelompok.
Hamas pada 7 Oktober lalu yang menewaskan 1.400 warga Israel. Negara-negara Barat pada umumnya
Mendukung sebagai bentuk hak Israel untuk membela diri, namun terdapat kekhawatiran internasional.
Akan meningkatnya jumlah korban.
Akibat pemboman. Sementara itu, pada konferensi pers di Beirut, Lebanon pada Sabtu, pejabat Hamas Ghazi Hamad
Menyerukan implementasi segera atas keputusan Majelis Umum PBB yang mengizinkan bantuan.
Kemanusiaan masuk ke Gaza dan memperingatkan akan terjadinya bencana kemanusiaan ketika Israel.
Memperluas serangan udara dan daratnya. Hamad menggambarkan keputusan PBB sebagai kemenangan.
Palestina dan menyerukan segera pengiriman bantuan di perbatasan Rafah kepada warga sipil di Gaza. نحن نطالب.
المجتمع الدولي وفي مقدمتهم الدول العربية والإسلامية بالتطبيق الفوري والعاجل لقرار الجمعية العامة بإدخال الوقود ومواد الإغاثة والمواد الطبية للمدنيين، ونعتبر القرار الذي صدر هو انتصار لشعبنا الفلسطيني. Majelis Umum PBB pada Jumat 27 Oktober dengan suara bulat menyerukan segera gencatan senjata.
Kemanusiaan antara Israel dan militan Hamas dan menuntut akses bantuan ke jalur Gaza yang terkepung.
Serta perlindungan warga sipil. Otoritas kesehatan di Jalur Gaza mengatakan sekitar 7
Warga Palestina tewas dalam operasi militer Israel.